Dan kita akan beralih ke informasi selanjutnya.
Sejumlah wanita mendirikan warung makan gratis untuk kaum duafa di Semarang, Jawa Tengah.
Warung ini menyediakan sedikitnya 200 porsi makan selama satu hari.
Ini bukan warung makan biasa.
Warung Sodako yang berlokasi di Jalan Pusponjolo, Semarang ini dibuka khusus untuk makan siang kaum duafa.
Para tukang becak, pemulung, sopir angkot, tukang bangunan, dan warga kurang beruntung lainnya.
Bisa makan siang gratis di sini.
Sejumlah menu yang layak dikonsumsi bisa dipilih.
Buah pisang dan minuman segar juga disediakan.
Ngatmin yang berprofesi sebagai tukang becak mengaku sangat terbantu oleh keberadaan warung sodakoh.
Uang untuk jatah makan siangnya bisa disimpan untuk keperluan lainnya.
Ya, baik sekali ya, bisa mengurangi beban.
Beban ekonomi yang masalah yang kecil ya. Dapat makan gratis ini uangnya yang jatah buat makan bisa buat apa lagi, Pak? Ya buat kebutuhan di rumah.
Warung Sodako didirikan oleh sebuah komunitas yang beranggotakan sejumlah wanita.
Warung ini meniru warung sejenis yang berada di Yogyakarta.
Diharapkan warung ini bisa membantu meringankan beban kaum duafa.
Untuk sementara, warung buka sebulan sekali pada hari Sabtu pekan kedua.
Kami bersama teman-teman terutama mulai mengadakan warung sodaqoh ini.
Awalnya sih pelan-pelan sih.
Waktu itu mengumpulkan sedikit demi sedikit.
Kita menawarkan menu yang ada.
Teman-teman memberi donasi berupa sayur, berupa nasi.
Terus kita kumpulin di sini.
Terus kita mulai memberi brosur kepada abang becak yang ada di sini.
Sekali buka, warung Sodako menyediakan 200 porsi makan.
Jika tidak habis, makanan akan dibungkus untuk dibagikan kepada kaum duafa di jalanan.